Belasan pekerja dan mahasiswa Indonesia yang bekerja dan belajar di Tiongkok.
Tiba di Bandara Internasional Juanda Sidoarjo Kamis siang.
Belasan petugas kantor kesehatan Pelabuhan Surabaya langsung meningkatkan kewaspadaan.
Dengan memperketat pengawasan dan pemantauan.
Tidak hanya mengandalkan alat body thermal scanner.
Petugas KKP Surabaya juga mengerahkan thermal gun.
Atau alat tembak suhu tubuh dan memeriksa satu persatu penumpang.
Petugas juga mewajibkan para penumpang asal Tiongkok mengisi kartu kewaspadaan kesehatan.
Data KKP kelas 1 Surabaya mencatat,
WNI asal sejumlah daerah di Jawa Timur bekerja dan belajar di kota Hangzhou.
Kota ini berjarak 750 km dari kota Wuhan.
Yang kini diisolasi pemerintah Tiongkok akibat wabah virus corona.
Jadi kita perlakukan seperti biasa pemeriksaan, pengamatan.
Memastikan bahwa penumpang tersebut dalam kondisi sehat.
Baru kita bisa masuk ke wilayah kita.
Perlakuan khusus terhadap penumpang dari Tiongkok juga telah dilakukan.
Soekarno-Hatta sejak beberapa hari lalu.
Otoritas bandara menyiapkan jalur khusus bagi penumpang yang datang dari Tiongkok.
Satu persatu suhu tubuh penumpang diperiksa dengan alat thermal gun.
Alat ini melengkapi alat body thermal scanner yang sudah ada terlebih dahulu.
Jadi bukan lagi termometer massal atau thermal scanner massal.
Tetapi sudah orang per orang.
Dan itu kita lakukan di dekat ketika pesawat itu mendarat.
Jadi orang turun, kemudian kita melakukan pemeriksaan orang per orang suhunya.
Kemudian juga menyobek health alert card atau kartu kewaspadaan.
Per 30 Januari 2020, penyebaran virus corona terindikasi di 18 negara.
Namun, sejauh ini otoritas bandara masih melakukan pemeriksaan intensif.
Hanya bagi penumpang asal daratan Tiongkok.
Sementara jumlah korban meninggal dunia akibat virus corona Wuhan terus bertambah.
Kamis waktu setempat, otoritas Tiongkok mengumumkan jumlah korban meninggal naik menjadi 170 orang.
tim liputan cnn indonesia
CNN Indonesia.